Di gedung Subdit 5 Cyber Ditreskrimsus Polda Jatim, Rabu sekitar pukul 10.30 siang.
Ia datang didampingi keluarga dan kuasa hukumnya, Minola Sebayang.
Kehadiran DW untuk memenuhi panggilan penyidik karena dirinya masuk dalam daftar katalog muncikari artis.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.